Kita masuk ke informasi mudik ya, pengguna jalan tol Trans Jawa semakin dimudahkan dengan adanya integrasi sistem pembayaran baru ruas tol.
Ya, selain sejumlah gardu tol berskala intermediate dihilangkan, pengendara bisa menggunakan hampir semua jenis kartu e-payment sebagai alat pembayar non-tunai di gardu tol.
Juni 2016 merupakan uji coba pertama pengintegrasian sistem pembayaran ruas tol dengan beda operator yang mencakup 7 ruas tol dengan 4 perusahaan pengelolanya.
Dalam pengintegrasian ini dilaksanakan dalam dua klaster, yakni dua klaster meliputi ruas jalan tol dari Jakarta, Cikampek, Cipularang hingga Cikopo dan Palimanan.
Sedangkan untuk klaster yang kedua meliputi ruas tol dari Palimanan, Kanci, Pejagan hingga ke Brebes Timur.
Dan dalam pengintegrasian ini akan ada barier-barier gates atau gardu tol pembatas antar operator yang akan dihilangkan dengan harapan untuk mengefektivitaskan pembayaran di gardu tol.
Dan berikut pernyataan dari Kepala Badan Pengatur Jalan Tol mengenai barrier gates yang dihilangkan ini.
Yang pertama Cikopo ya, Cikopo kalau di klaster 1 hilang, kemudian kalau di klaster 2 Plumbon, apalagi.
Mertapada, ya. Satu lagi apa yang di sana? Palikanci? Ciperna ya.
Jadi semua yang ada di tengah itu tidak ada lagi. Jadi lolos tinggal transaksi di asal dan di tujuan.
Dengan sistem ini pula diharapkan akan lebih memperlancar arus lalu lintas, terutama ketika mendekati arus mudik 2016 nanti.
Ruli Kurniawan, Cirebon.